Setelah dinyatakan menang pemilu 2024, pasangan presiden dan wakil presiden terpilih.
Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka mulai menyusun komposisi kabinet pemerintahan mendatang.
Wapres terpilih Gibran menyatakan kabinet telah dibicarakan saat bertemu Prabowo pada Jumat lalu.
Gibran belum bersedia mengungkap lebih banyak soal komposisi kabinet pemerintahan mendatang.
Namun Wali Kota Solo ini sempat menyinggung soal anggota partai di luar koalisi yang akan bergabung dalam pemerintahan.
Banyak. Soal kabinet itu. Ya.
Sama ini mungkin ada pembicaraan terkait partai yang koalisi. Ya.
Partai-partai lain juga. Ya, terima kasih ya.
Sementara sinyal merapatnya partai di luar koalisi Indonesia Maju.
Santer terdengar Ketua Tim Kerja Strategis Prabowo Gibran Bahlil Lahadalia.
Maju. Bahlil sebut parpol yang hendak bergabung punya ciri khas, warnanya sejuk.
Ya, semua dekat kok. Insya Allah semuanya akan baik-baik.
Ketua DPP PKB Daniel Johan sebut
PKB belum membahas soal langkah lanjutan apakah akan bergabung dengan koalisi Prabowo Gibran.
Atau tetap di luar pemerintahan selanjutnya.
Daniel menyebut saat ini partainya masih fokus menunggu keputusan final MK.
Soal gugatan sengketa Pilpres yang diajukan tim hukum Amin.
Kami memang belum membahas apakah akan masuk ke dalam koalisi atau tetap di luar.
Karena kami akan menunggu final dulu dari kerja-kerja.
Tugas-tugas dari tim hukum Amin.
Mudah-mudahan tim hukum Amin berjalan lancar dan bisa mewujudkan keadilan masyarakat yang saat ini sedang kita perjuangkan.